Semakin kamu menghindar dari aku, Mika.
Aku akan semakin mengejar kamu.
Kamu harus berjuang.
Seperti aku yang selalu berjuang untuk kamu.
Dan aku udah gede, Meka.
Aku berhak nentuin pilihan dan masa depan aku sendiri.
Tak pernah ku menyangka.
Kau lumpuhkan cintaku.
Hingga kini ku rasa.
Sejati cinta tak ada.
Semudah yang kau kira.
Aku nggak paksa kamu sekarang. Lupakan semua keluh terasa hati.
Tapi aku minta satu hal dari kamu. Yang telah lalu.
Memang cinta tak selalu miliki.
Kamu jangan pernah nyerah. Untuk kisah kita. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah.
Apa ini pertanda buruk ya Allah?
Mas anterin saya ke kampus.
Gak jauh kok dari sini ya.
Saya lagi buru-buru banget ya, udah telat.
Aku senang akhirnya kamu menerima cintaku.
Yaudah kalau gitu kita backstreet aja ya.
Biar cuma kita yang ngerasain cinta kita.
Kan katanya janjian mau barengan.
Biasa kan kalau pacaran, pulangnya bareng.
Apa yang harus aku lakuin?
Untuk tidak menyerah.
Semakin kamu menghindar dari aku, Meka.
Aku akan semakin mengejar kamu.
Kamu harus berjuang.
Seperti aku yang selalu berjuang untuk kamu.
Loh sayang, kamu kenapa?
Kok tante denger kamu kayak nangis gitu?
Maksud kamu ngomong seperti itu apa, Dina?
Bimo udah punya pacar, Tante.
Hari ini aku mau bantuin kamu jualan ya.
Sebagai pacar yang baik.
Harus bertanggung jawab untuk bahagiain pacarnya.
Eh, ada Nak Bimo.
Jemput Meka ya?
Duh, seneng banget deh.
Bimo baik banget.
Dah, lihat tuh adek lu.
Aku dan Meka gak akan pernah pisah, Ma.
Karena aku cinta sama Meka, Ma.
Dan aku akan perjuangin dia.